Tim Densus 88 Anti Teror Mabes Polri menangkap seorang terduga teroris di kawasan Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, Minggu pagi.
Saat menggeledah rumah terduga teroris, petugas menemukan dua buah bom rakitan.
Tim Densus 88 menggerebek sebuah rumah di Dusun Jetis, Jogopaten, Pandowoharjo, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, Minggu pagi.
Petugas menangkap seorang terduga teroris berinisial AW.
Dari penangkapan ini, tim Densus 88 menemukan dua buah bom rakitan dari rumah AW.
Dua bom rakitan ini kemudian diledakkan oleh tim Jibom Gegana Polda DIY.
Setelah penggerebekan, petugas Gegana juga melakukan penyisiran dan sterilisasi di rumah terduga teroris.
Selain dua buah bom rakitan, petugas juga menemukan benda seperti pakaian bertuliskan Tauhid, senjata tajam, dan lain sebagainya.
Hingga Minggu siang, rumah terduga teroris masih dijaga oleh petugas kepolisian dari Polresta Sleman.
Walau membenarkan adanya penangkapan terduga teroris di wilayahnya,
Kapolresta Sleman Kombes Pol Ari Supriyono tidak bersedia menjelaskan detail penangkapan.
Hari ini rekan-rekan Densus 88 sedang melaksanakan penangkapan di wilayah hukum Sleman, Polsek Sleman.
Terkait hal-hal yang lain, silakan rekan-rekan dari wartawan hubungi Mabes Polri. Humas.
Kami membackup terkait dengan pengamanan di seputaran TKP biar berjalan lancar. Sementara itu, dalam keterangan tertulis yang diterima CNN Indonesia.
kami akan mencari penangkapan teroris di wilayah hukum sleman
kami akan mencari penangkapan teroris di wilayah hukum sleman
AW merupakan simpatisan ISIS yang aktif mengunggah gambar dan video propaganda ISIS di media sosial serta mengunggah seruan provokatif untuk melakukan aksi teror. Ramadan.
kami akan mencari penangkapan teroris di wilayah hukum sleman

Sekitar area Jalan Pendowoharjo Sleman DIY. Ya, keterlibatannya seperti yang disampaikan tadi, bahwa AW alias AN merupakan simpatisan ISIS ya. Ketika kita bicara ISIS, maka dia juga kemungkinan diduga paralel dengan jaringan teroris Jemaah Ansori Daulah. Namun itu masih kita dalami.
Kita masih lakukan penyelidikan dan penyidikan yang sekarang masih berlanjut. Jadi, perihal peran yang bersangkutan sering aktif ya selain sebagai.
Sebagai simpatisan ISIS, aktif memposting gambar dan video propaganda ISIS di medsos. Juga melakukan seruan provokatif untuk melakukan aksi teror. Seperti telah disampaikan tadi ya, benar bahwa hari ini juga telah dilakukan penggeledahan di rumah tersangka. Sekitar pukul 11.30 ditemukan dua buah bom di rumah saudara AW. Yang mana dua buah
Buah bom tersebut telah diledakkan oleh tim Jibom Brimob Polda DIY. Kemudian perlu diketahui bahwa tersangka AW ini mulai terpapar paham daulah ISIS sewaktu menjalani hukuman di lapas. Ya, waktu dia menjalani di lapas, dia mendapat kajian ya, kajian dari salah satu napi, di lapas Nusa Kambangan. Tapi saudara AW sendiri masuk sebagai napi.
Kasus narkoba. Yang mendapat kajian dari salah satu napi atas nama AS, di mana AS ini adalah kasus pembunuhan salah satu pendeta di daerah Jawa Tengah. Kemudian setelah bebas, saudara AW ini dalam pengakuannya pada bulan Desember 2022 lalu dia berbayat dengan ISIS. Ya, dia berbayat dengan ISIS. Ya, sekali lagi ketika dia berbayat ISIS, simpatisan ISIS,
Maka kemungkinan yang terbesar jaringan paralelnya adalah jaringan teroris JAD. Ya, tapi tidak menutup kemungkinan apakah jaringan teroris lainnya masih kita dalami. Ya. Ya, tadi nah, Pak Ramadan menyebutkan ia terpapar ketika berada di Nusa Kambangan. Tahun berapa itu, Pak Ramadan? Di 2018. Baik. Ya, jadi di 2018 dia bertemu dengan salah satu napi dan sering mendapat kajian-kajian.
Kajian itu dia terpapar dalam paham radikal ya. Baik, sejak tahun 2022 kemudian ia dibaiat dan terafiliasi diduga dengan jaringan ISIS. Kemudian dari informasi yang kami dapatkan bahwa ia juga bekerja sebagai penjual ikan hias di daerah di luar Jetis dan baru kembali ke desa Jetis, tempat di mana ia ditangkap.
Adalah beberapa bulan belakangan ketika ia bekerja sebagai mitra ojek online. Apakah pantauan terhadap AW ini sudah dilakukan sejak ia keluar dari Nusa Kambangan atau memang
kami akan mencari penangkapan teroris di wilayah hukum sleman
kami akan mencari penangkapan teroris di wilayah hukum sleman

kami akan mencari penangkapan teroris di wilayah hukum sleman

kami akan mencari penangkapan teroris di wilayah hukum sleman
Lalu seperti apa interaksi di media sosial antara pelaku mungkin dengan warga yang ikut dalam kajian atau dalam media sosial itu? Sementara dalam proses ya, masih dalam proses pemeriksaan, proses pendalaman oleh penyidik Densus ya. Baik. Yang jelas apakah selain dari saudara AW, apakah ada orang lain itu masih dikembangkan, termasuk kepemilikan dari bahan peledak itu sendiri. Apakah bahan peledak itu dibuat oleh saudara AW sendiri atau didapat dari orang lain, itu masih kita lakukan pendalaman lebih lanjut. Ya, nah bagaimana dengan interaksi
Interaksi terduga pelaku AW ini dengan tetangga di sekitar di desa Jetis ini, Pak? Apakah ia termasuk orang yang tertutup atau memang bisa bersosialisasi dengan warga? Pelaku ya, pelaku teroris ya, memang ada beberapa kriteria ya, ada atau beberapa, ada yang tertutup, ada yang ini. Untuk itu masih kita belum tahu tentang ini ya.
Apakah belum mendapat informasi ya terkait dengan itu. Kami lebih fokus kepada tindakan yang dilakukan. Baik. Apakah demikian, Mas? Ya, nah ini kedua bom tadi disebutkan sudah di disrupture ya, Pak Ramadan. Bagaimana sekarang kondisi di sekitar lokasi saat ini? Apakah masih steril atau warga sudah bisa melakukan aktivitasnya seperti biasa? Ya, itu SOP yang dijalanin oleh tim Jibom Brimob benar-benar clear ya. Artinya sebelum melakukan disruptor itu, tim Jibom telah mengamankan.
Dan memberikan informasi. Dan memang dua bom yang diledakkan, satu meledak dan satu memang tidak meledak ya. Dan situasi sudah clear, pelaksanaan juga berlangsung aman dan lancar. Baik, terakhir Pak Ramadan, apakah akan dalam waktu dekat akan ada terungkap tersangka atau terduga pelaku teroris lainnya dari pengembangan penyidikan di Sleman ini?
Ini? Yang jelas Densus 88 anti teror Polri sepanjang waktu terus melakukan upaya-upaya pencegahan dan upaya-upaya penindakan serta penegakan hukum tindak pidana terorisme di Indonesia. Baik, terima kasih Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Ahmad Ramadan atas waktunya bersama CNN Indonesia Prime News malam ini. Selamat malam dan salam sehat.